Menangisi Kamila lagi, Fadil. Hatinya sakit, hatinya hancur. Mau kamu apa sih, Fadil? Kamu sadar nggak? Buat apa kamu mengejar Andara di depan Kamila segala? Untuk apa, Fadil? Apa itu bukan keterlaluan namanya?
Saya tidak suka melihat kehadiran kamu di sini.
Karena kamu tidak ada henti-hentinya.
Mengejar suaminya Kamila, Fadil.
Sih kamu ngejar Andara?
Fadil juga sih, Anel.
Mila harus tenang ya.
Mila harus sabar.
Mama akan selalu ada buat Mila.
Mama akan selalu membela Mila.
Sekarang tolong dengarkan Mama ya, Mila.
Hati kamu begitu sakit.
Walau hati.
Mila begitu pedih dengan masalah yang
Mila harus bersabar. Harus
Lapangkan dada Mila.
Dan Mila harus tetap bertekad untuk
Mempertahankan rumah tangga.
Karena kamu harus percaya, sayang.
Ketulusan dan kesabaran seorang wanita.
Akan meluluhkan hati yang beku.
Kamu harus percaya, sayang.
Mila harus percaya ya.
Bikin mama kaget aja ah.
Lagian mama juga ngapain sih berdiri di depan pintu?
Ya, Mama nyamperin kamu, Do.
Mama mau ngajak kamu sarapan.
Edo mesti pergi sekarang.
Kamu tuh mau ke mana sih pagi-pagi begini?
Edo mau cari si Cantik sama si Indi, Ma.
Edo nggak akan pernah berhenti, Mas, sebelum Edo nemuin mereka.
Berusaha sih berusaha.
Tapi kamu itu harus sarapan dulu.
Kok kamu panas begini sih, Dok?
Enggak, Ma, udah.
Ini karena kamu kelewatan stres.
Mikirin Indi sama si Cantik.
Kamu istirahat dulu ya.
Kalau badan kamu udah sehat.
Enggak, Ma, Edo baik-baik aja.
Edo kuat kok.
Edo mau pergi dulu ya.
Mama nggak izinin kamu dalam keadaan sakit begini.
Edo nggak mau nyanyiin satu hari pun.
Untuk tidak mencari Indi dan juga si cantik.
Edo, tapi Mama juga nggak setuju.
Kamu mempertaruhkan kesehatan kamu, enggak ah.
Udah tenang aja, Ma. Edo baik-baik aja.
kamu gak kuat
Maaf ya Bu, anak saya nangis, tunggu sebentar ya.
Mama kan lagi kerja tuh lihat.
Cukup, nggak boleh nangis ya.
Udah dong, berhenti dong nangisnya.
Cantik, tenang aja, ayah di sini kok.
Ya ampun, Edo.
Cantik jangan nangis lagi ya.
Kamu kenapa jadi ngigo begini sih, Do?
Cantik, Ayah di sini udah jangan nangis lagi, cantik.
Ya ampun, Edo.
Kamu kenapa sih jadi gini?
Bawa Edo ke dokter, Pak.
Kamu tuh kenapa sih kok nangis melulu?
Tuh, badan kamu gak panas.
Kok nangis melulu sih?
Udah cukup cukup cukup ya.
Ih, kuda.

Mama tuh lagi kerja.
Kamu tuh jangan bikin pusing Mama dong.
Lihat mama lagi kerja udah ya.
Udah, sayang, udah.
Pusing tau gak?
Tapi badannya nggak panas kok, Bu.
Nangis begini harus dicurigain.
Siapa tahu ada penyakit dalam, Mbak.
Buruan aja dibawa ke rumah sakit, Mbak.
Ya udah deh, ya udah.
Saya bawa anak saya ke rumah sakit deh, Bu.
Kalau gitu nanti Ibu ke sini lagi aja ya.
Yang penting anaknya diselamatkan ya, Mbak.
Makasih, Bu.
Bentar lagi kita ke rumah sakit.
Kita ke rumah sakit udah.
Ya, udah sayang.
Karena dia melihat Fadil sama Andara.
Lagi pula Fadil itu betul-betul keterlaluan.
Ngapain sih dia?
Kalau menurut Papa, Ma.
Iya, ada apa?
fadhil itu keliatan dia
Mau bicara sama Mama.
Ya memang bagus kita harus bicara, Fadil.
Apa yang kamu mau bicarakan?
Kenapa mama marah-marah sama Andara tadi, Ma?
Memangnya kenapa? Memangnya Mama salah?
Ya jelas mama salah lah, Ma.
Mama nggak seharusnya bersikap seperti itu sama Andara.
Andara bukan wanita rendah seperti yang Mama pikirkan, Ma.
Dan berapa kali Fadil harus bilang?
Andara itu nggak salah, Ma.
Dan maksud kedatangannya ke sini itu baik, Ma.
Dia mau minta maaf sama Kamila.
Kenapa Mama malah usir dia, Ma?
Cukup, Fadil. Apa-apaan sih kamu?
Kenapa sih kamu masih bela Andara?
Ya sudah jelas-jelasan dia merusak keharmonisan rumah tangga kamu.
Enggak, Ma. Andara bukan wanita seperti itu, Ma.
Kamu tuh ngerti nggak sih, Fadil?
Kamu nggak punya perasaan ya?
Mama sudah sering bilang sama kamu.
Kamu sudah menangisi Kamila lagi, Fadil.
Hatinya sakit, hatinya hancur.
Kamu sadar nggak?
Buat apa kamu mengejar Andara di depan Kamila segala?
Untuk apa, Fadil?
Apa itu bukan keterlaluan namanya?
Kamu tuh sudah benar-benar tidak mencintai Kamila lagi ya?
Kenapa sih kamu tidak mau menjaga perasaan istri kamu?
Kenapa sih, Fadil, kamu tega sama istri kamu sendiri?
Itu bisa lebih peka dan lebih bisa menjaga perasaan istri kamu.
kamila bukan andara
Kamila, bukan Andara.
kamila bukan andara
Fadil membela Andara karena Andara benar, Ma.
kamu masih berani membela andara di depan mama fadhil
kamu masih berani membela andara di depan mama fadhil
Ya Allah, Ma.
Enggak ada perselingkuhan di sini, Ma.
Mama tenang dulu dong, Ma. Sudah. Dan Fadil berani bersumpah, Ma.
Fadil nggak pernah menduakan Kamila.
Yang ada di sini sekarang cuma kesalahpahaman aja, Ma.